Sorotan lain, Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi dan mengeluarkan asap tebal.
Asap menyembur akibat erupsi mencapai tinggi 2 km.
Aktivitas erupsi Gunung Ruang kembali meningkat, Saudara.
Muntahan abu vulkanik tampak kembali terjadi.
Dan akibat erupsi, pihak Bandara Samratulangi Manado pun memutuskan perpanjangan penutupan bandara.
Setidaknya hingga Jumat sore nanti.
Piruang saat ini masih keluar asap hitam dan esok tidak terjadi erupsi dahsyat lagi.
Sementara itu, akibat meningkatnya aktivitas Gunung Ruang,
Evakuasi terhadap warga Pulau Tagulandang, Kabupaten Sitaro pun terus dilakukan.
Ribu warga Pulau Tagulandang kini telah dievakuasi pasca erupsi ruang.
Evakuasi warga dilakukan dengan 4 kapal laut.
Warga dilarang beraktivitas di radius 7 km dari kawah utama. Pulau Tagulandang yang dibawa ke Munte Likupang.
Pergerakan Bimasena sudah dari kemarin untuk
Karena kami dapat informasi dari BPBD adanya.
Permintaan evakuasi pengungsi yang sudah dibawa.
Walaupun mereka akan dijemput oleh keluarga.
Namun butuh tetap harus didata dan diberikan bantuan atau pelayanan kesehatan.